Namun perang Ukraina-Rusia, eskalasi geopolitik yang tinggi hingga pandemi yang belum berakhir.
Pak Fajar, mohon izin, nampaknya kita terhalang ada gangguan komunikasi audio.
Tapi masyarakat tahu saya tidak melakukan perbuatan yang apa namanya.
Yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
He has had two very bad cases of flu for which
Jadi kalau kita lihat biaya logistik untuk kirim dari Cina dan biaya logistik kirim dari Flores.
Dan maka gue bisa memenangkan kompetisi tersebut untuk bisa unggul dalam pertandingan powerlifting.
Tapi kalau untuk WNI sendiri, tradisinya mungkin kita coba untuk menghidupkan Lebaran ya.
Saya catat dengan baik. Tidak arogansi. Saya merekam dengan baik.